Jurnalis Al Jazeera Yuma Al-Sayed terkejut saat meliput konflik yang terjadi antara Israel dan kelompok Hamas di jalur Gaza pada Sabtu.
Saat itu Yoma sedang melaporkan kondisi yang sedang terjadi.
Tiba-tiba gedung yang menjadi latar tempat ia menyampaikan laporan meledak dihantam rudal Israel.
Yoma dan rekannya dilaporkan dalam kondisi aman lantaran jarak mereka jauh dari lokasi serangan.
Rentetan serangan roket yang dilontarkan kelompok Hamas terdengar ketika Kepala Koresponden Internasional CNN, Clarissa Ward, sedang melakukan live report di sepanjang perbatasan Israel-Palestina.
Saat kejadian, Clarissa sedang melaporkan dampak serangan di sepanjang perbatasan, lalu terdengar suara tembakan roket yang begitu besar.
Hal ini memaksa Clarissa dan tim harus berlari melindungi diri dan bersembunyi di selokan.
Clarissa kemudian melanjutkan laporannya dengan memperlihatkan kondisi area yang merupakan titik pertama kali didatangi kelompok Hamas saat serangan mendadak.
Usai rentetan roket ditembakkan, masih terlihat kepulan asap di udara.
Selain itu juga nampak kerusakan pada sejumlah kendaraan yang ada di lokasi akibat terkena tembakan peluru.
Clarissa menyebut di wilayah ini Hamas juga menangkap dan menyandra sejumlah orang.